Satu lagi inovasi karya anak bangsa di bidang musik.
Gitar gawai atau gitar berbasis gadget karya Dodi Hernanto kini telah dikenal hingga mancanegara.
Dengan inovasinya itu, para gitaris dan pemusik kini tak perlu lagi repot membawa alat efek suara.
Karena gitar buatannya telah mengakomodir semuanya. Inilah penampilan Mr. D atau Dodi Hernanto saat memainkan gitar inovasinya berupa.
Gitar miliknya cukup berbeda karena dilengkapi fasilitas MIDI atau Musical Instrument Digital Interface Wireless yang biasa didapat dari alat efek suara para gitaris umumnya. Cukup dengan pengaturan sederhana, semua jenis suara alat musik lainnya sudah terekam otomatis dalam gitar miliknya ini. Mulai dari suara angklung, gendang, hingga suara musik disco. Dodi mengaku ide ini didapat dari pengembangan akan kecintaannya memainkan gitar akustik selama ini. Jadi gadgetnya untuk memaksimalkan memang sementara ini memang pakai Android pun bisa, ya, tapi nggak maksimal. Ya. Terus di situ ada robotik gitar ya. Jadi nyetem sesuaikan yang mau di custom ya, atau dengan standar atau dengan tuning apa pun itu bisa. Gitar ciptaannya ini pun menarik perhatian para pengunjung mall karena gitar gadget Dodi sangat praktis tanpa perlu repot-repot menyetel efek. Ternyata musisi-musisi sekarang itu melek teknologi, ternyata juga nggak perlu repot-repot lagi buat nyeting-nyeting lagi, indah juga alunan musiknya, semua musik bisa dijadikan satu. Gitar gawai ini sebelumnya juga sempat mengundang decak kagum saat tampil dalam World Intellectual Property Organization General Assembly di Genoa, Swiss.
Bahkan dirinya mendapat kesempatan menampilkan aksinya bersama gitar gawe Signature Series Mr. D berlabel Rick Hannes.
Francisca Wijaya, Surabaya.